Pasar perlu mekanismenya barangkali harus diatur ya. Betul.
Terkait lonjakan harga daging sapi, Presiden Joko Widodo akan memantau langsung pergerakan harga daging di pasaran.
Pemerintah masih membutuhkan waktu untuk menangani tingginya harga daging saat ini.
Menurut Presiden, harga daging tidak mungkin bisa langsung turun dalam waktu singkat.
Nanti dilihat, ini kan sudah dimulai, nggak mungkin turun dalam sehari, 2 hari, 3 hari.
Nanti dilihat, nanti silakan dilihat.
Jadi kalau sudah harganya pada posisi yang kita inginkan, saya akan ke pasar. Target pemerintah berapa lama, Pak?
Ya ini kan demand dan supply.
Sebagian daging kan belum sampai.
Nanti kalau sudah sampai, baru saya ngomong.